Sejumlah rumah di Desa Limbangansari ini terkena dampak dari gempa yang terjadi pada Senin siang kemarin.
Dan dapat dilihat ini beberapa rumah memang mengalami kerusakan.
Namun saya belum mendapatkan informasi yang pasti berapa jumlah rumah yang mengalami kerusakan.
Aduh, karena memang dari pihak RT kemudian juga dari pihak yang berwenang ini belum melakukan pendataan di wilayah ini.
Rumah-rumah di Gang Baroka terlihat retak dindingnya.
Beberapa ambruk sebagian, bahkan ada rumah yang hampir rata dengan tanah.
Reruntuhan bangunan juga menutup jalan.
Ini juga ada kabel yang terjuntai karena memang bangunan di atasnya ambruk akibat gempa kemarin.
Dan hingga saat ini sudah dilaporkan ke pihak RT setempat, namun memang belum ada tindakan dari pihak terkait.
Khawatir terjadi gempa susulan, secara swadaya warga Kampung Cikaret Girang.
Mendirikan pengungsian darurat dari terpal dan bambu di atas bangunan rumah yang belum jadi.
Ini adalah satu-satunya ruang terbuka di kampung ini.
Sekitar 100 warga dari tiga rukun tetangga mengungsi di tempat ini.
Posko pengungsian darurat ini didirikan di atas bangunan rumah yang belum jadi.
Dan terpal serta tenda ini juga merupakan inisiatif.

Serta di dalam tenda ini juga disediakan dapur umum untuk menyediakan makanan bagi para korban gempa. Ini ya Bu, lagi masak ya?
Sehari setelah gempa, warga di tenda darurat dan dapur umum berswadaya mengumpulkan bahan pangan.
Seperti beras, mie instan, minyak goreng, dan air minum dalam galon.
Warga berharap segera ada pendataan dari aparat kewilayahan setempat.
Agar bantuan pemerintah lebih cepat datang.
Gimana?
Ya, anginnya kenceng gitu, mana panas gitu.
Ini kan seadanya dari warga gitu, nggak dari pemerintah gitu.
Ya alhamdulillah segini juga lah gitu. Yang penting kita kan selamat gitu aja.
Kita dari warga-warga aja, dari inisiatif kita sendiri semua pada ngumpulin bahan-bahan beras.
Dari apa segala macam minyak, sayuran, ya sebagian ada yang ngasih gitu.
Di sini RT 4, RT 2, sampai RT 3.
Saat ini warga di pengungsian membutuhkan tenda untuk tempat tinggal sementara.
Selimut, makanan, dan obat-obatan.
Rizka Rizlia, Rusman Rusmana, Kabupaten Cianjur, Jawa Barat.